Sementara itu pengurus besar Nahdlatul Ulama menanggapi terpilihnya Fahrul Razi.
Menteri Agama baru yang memiliki latar belakang militer.
Menurut Wakil Sekretaris Jenderal PBNU Andi Najmi,
Banyak kader NU di daerah menyampaikan kegelisahan terkait pilihan Presiden Jokowi.
Yang menempatkan Fahrul Razi sebagai Menteri Agama di Kabinet Indonesia Maju.
Sekian kabinet memang posisi Kementerian Agama itu mendapatkan respon yang cukup besar.
Dari struktur maupun warga Nahdlatul Ulama dari daerah-daerah.
Tidak ada respon seperti ini kecuali soal Kementerian Agama.
Banyak sekali yang mempertanyakan apa yang menjadi pertimbangan Presiden.
Kenapa kementerian itu harus diisi seperti sekarang?
Kami sendiri dalam posisi yang tidak tahu apa yang menjadi pertimbangan Presiden.
Karena memang itu hak prerogatif presiden.
Tapi ini harus kami sampaikan karena ini menjadi.
Pertanyaan banyak sekali dari daerah.
Kalau ini tidak disampaikan maka berarti kami tidak meneruskan.
Apa yang menjadi pertanyaan, kegelisahan pengurus NU di daerah.